Aduh, enggak lah, saya pikir itu sih teman-teman sana ya yang ngomong ya.
Ya saya sih terima kasih sih mereka percayakan gitu.
Teman sana ya yang ngomong ya.

Kan kita penugasan yang.

Ini nanti ditugaskan apakah akan siap, Pak?
Ya kita secara organisasi ya pasti disiplin organisasi ya.
Tapi sekali lagi sejauh ini nggak ada penugasan ke sana.
Saya tugasnya buat bantu teman-teman yang mau maju pilkada.
Mungkin beberapa tempat yang semampu kita jalan ya.
Daerah mana yang akan ditugaskan.
Kita tunggu aja penugasannya. Kalau komunikasi dengan Pak Ramudin untuk membahas soal pilgub atau? Enggak, waktu itu mereka telepon, tanya-tanya gitu loh.
Ya ngomong sama saya kan bahwa gimana untuk pencalonan di Sumut, apa ya kasih masukan-masukan.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.